Ada kain disiram air hangat. Mohon maaf, ini koin dalam banget. Oke.
Semuanya kita kasih semangat. Siap, siap? Kita hitung mundur.
Am. Sobri Suka guling-guling di tanah. Banyak Om. Kalau nggak dikasih mainan yang disukainya.
Itu suka ngemut nasi. Ini nenek. Sobri itu cucu tunggal.
Sobri kalau tidur selalu ditemenin.
Doraemon. Suka ngebut nasi.
Nenek. Wah, seger. Oh, ternyata kamu di sini.
Kalian ngapain sih ke sini? Bukannya bantuin aku malah ngeledek. Alamak, kamu tuh dicari nama nenek kamu.
Duyung. Ayo sobi sobi, obi obi obi. Obi. Iya, lagian kamu ngapain sih di sini? Sungguh terlalu. Sungguh.
Ini ngapain jadi lempar-lemparan sih?
Udah, aku mau pergi. Bisa gak? Gak usah gelitik. Gak usah gelitik. Gak usah gelitik. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Sobri, kamu kenapa? Pak Ustadz, tadi kan saya mau disuapin sama nenek saya. Tapi saya nggak mau.
Ustadz, soalnya saya malu. Masa tuh teman-teman saya dari tadi ketawa. Gitu. Nih, dengerin nih Sobri.
Ayo coba CS semuanya. Kata Nabi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Sayangilah olehmu.
Apa yang ada di bumi, maka kamu akan disayangi oleh apa yang ada di langit. Ya, karena itu nenek.
Kangen sama kamu, nenek kamu yang melahirkan ibu kamu. Kalau kamu sayang sama nenek kamu, maka
Allah juga akan sayang sama kamu. Fahim tuh? Fahim. Sobri, sekarang kamu masih
Masih kesel gak sama nenek? Enggak sih. Nah, jangan, nggak usah, jangan kesel ya. Yaudah. Sekarang temui nenek kamu. Dia sudah
Nungguin dari tadi. Sudah kangen banget sama Sobri ya. Tuh dengerin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bicarain Doraemon.
Oke, ada lumba-lumba di Pantai Indah Kapuk. Waktunya lomba makan kerupuk. Jalan-jalan ke Pulau Kapuk. Cakep. Di sana ada belimbing. Cakep. Kalau sudah lomba makan kerupuk. Cakep.
Sebelum kita memulai perlombaan, kita cek dulu Ustadz Ridwan, apakah semua para santriwan yang mengikuti perlombaan sudah cukup?
Sudah semua. Baik, kalau begitu sekarang saya minta tolong untuk diputar-putar ya.
Santriwan ya semua ya, Pak De, tolong diputar-putar. Pak Srikiti, tolong diputar-putar.
Sampai kita di lomba yang terakhir, yaitu lomba menggigit uang di dalam buah. Ya, kali ini anak-anak santri.
Cukup memberi semangat dan kita di sini peserta lombanya yaitu.
Ustadz bersama siapa? Pak De. Di mana orangnya, Pak? Coba.
Pade, Pade, Pade, Pade, Pade, Pade, Pade, Pade, Pade. Ini dia Pade, 7 kali KO, 4 kali menang.
Dengan berat badan 18 kilo. Ya, pernah dilindes-lindes oleh kontainer tapi hidup.
Emang udah tarung di mana? Kok mukanya pada benjol begitu? Ini baru.
Canda pada Siti. Ya udah pada tolong atur position. Pade siap bersama Bapak Satpam.
Kata-kata terakhir yang mau diucapkan?
Aduh, siap menang gini yang dilolo. Bapak ada yang mau diucapkan untuk keluarga atau
Saudara. Ada kain disiram air hangat. Mohon maaf, ini.
Oi, dalam banget. Oke, semuanya kita kasih semangat. Siap-siap? Kita hitung mundur.
Iya. Ya, stop, stop, stop, stop. Pengumuman untuk koin terbanyak dimenangkan oleh grup Pak.

Sepi bener, kagak ada siapa-siapa di sini. Pas satpamnya mana ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bentar, Pok. Bukain, Pak. Buat ngapa-ngapa. Iya. Bukain, Bang, kagak muat ini, Bang. Udah muat ini tuh. Hah. Lah, kok ngapa ngeliatin saya begitu? Kagum sama saya. Lah, sejak
Satria muka hitam. Ngomong-ngomong, ada keperluan apa kalau saya boleh tahu? Ini.
Bang, aye adanya Positi mau ada perlu. Oh, adanya Positi. Iya. Ngomong dari tadi. Ya udah masuk aja. Positi.
Di belakang. Iya, tapi ini bawain ya, Bang. Bawain. Berat banget. Ya ampun. Untung cakep kalau jelek.
Makasih ya, Pak Satria muka hitam. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Lela. Lela ada di sini. Ya Allah. Lela.
Lemi ini siapa, Mpok? Itu udah kembar saya, Pak Satpam. Lah kok cakepan dia sama Mpok Siti? Jadi begini, dulu.
Waktu lahir adik saya sama ari-arinya dipendem.
Kalau Positai? Ari-ari saya digadoh sama kucing. Udah bengok kali.
Saya kucing. Oh, Pela, emang ngapain datang dadakan ke sini? Iya, Po, maaf nih, ayah datangnya dadakan jadi nggak ngabarin.
Dulu. Begini, Po, Aye pengen nitipin si Udin. Soalnya Aye mau ada acara. Jadinya kagak bisa bawa nih bocah.
Begini aja dah Positai, jangan pakai bingung-bingung. Biarin mah anaknya mbok yang nungguin, emaknya saya yang jagain.
Ah, lu enak gue yang ditangisin mulu.
Gini Lela, maafin Empo ya. Empo kan yang namanya di sini kerja di pesantren. Jadi bagaimanapun kudu izin sama Ustadz Mukhtar.

Bagaimana juga namanya adik mama tinggal di sini nitipin bocah kudu izin Ustadz Muhtar.
Saya tadi udah bersenandung seperti itu.
Begini ya, begitu ya.
Ya udah Lela, Pak Satam anterin saya deh yuk. Ke Ustadz Mukhtar.
Ini bagaimana bawaannya?
Lah, ini kan tas berat, tas hantam dah, Bang.
pos itu dah yuk
yuk lahat ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada santriwan dan santriwati yang Ustadz Musa sayangi.
Pada kesempatan kali ini Ustadz Musa akan mengumumkan.
Siapa siapa saja.
Pada hari ini.
Ada pantun mengatakan.
Jalan-jalan ke Cigombong.
jalan jalan keci gombong
jalan jalan keci gombong
eh pulangnya lewat cimelati
Pulangnya lewat Cimelati.
Cakep.
Yang menang jangan sombong.
Yang kalah jangan berkecil ha.
Ya, oke. Untuk juara pertama lomba.
Dan juara dua lomba.
Dimenangkan oleh tim.
lomba tarik tambang